Telah menghancurkan kerajaan.
Kedatanganku hanya untuk menyebar agama Islam di tanah Jawa.
Selama ini para wali yang datang.
Tidak bisa mencapai tanah Jawa.
Karena selalu diganggu oleh penguasa gunung.
Aku bilang aku tidak peduli.
Tunggu dulu, Kisanak.
Aku tidak bermaksud mengganggumu.
Hancurkan lelaki tua itu.
Apa yang udah terjadi?
ada bahaya besar ganyasun

Tamat riwayatmu, kepala prajurit.
Sekarang kau tidak bisa membuka rahasiaku untuk menemui Kalawangsa.
Ini bencana.
Kanjeng Sunan Kudus yang dimuliakan oleh Allah.
Saat ini kita semua sedang berduka.
Atas kematian kepala prajurit.
Maaf, Kanjeng Sultan.
Apa Dimas Kalijaga pernah mengatakan?
Bahwa dia memiliki kasyaf.
Kalau Demak akan mengalami ujian yang berat.
Benar, Kanjeng Sunan Kudus yang dimuliakan oleh Allah.
Kanjeng Sunan Kalijaga pernah menceritakan hal itu.
Aku melihat dalam kasafku.
Demak akan mengalami bencana yang besar.
Yang belum pernah terjadi sebelum, bahkan sesudahnya.
Banyak sekali mayat-mayat bergelimpangan.
Dan juga pertumpahan darah.
Sebenarnya ada apa?
Apa yang terjadi, Kanjeng Sunan?
Ada sesuatu yang tidak biasa.
Aku pun mendapatkan firasat yang sama.
Karena itu aku pergi ke dalam hutan.
Dan menemukan kepala prajurit sudah terluka parah.
Aku sendiri memang mengutus dia.
Untuk menyelidiki kekacauan yang terjadi di istana tempo hari.
Sampai sekarang pesan terakhirnya.
Masih menjadi rahasia.
Benar, Kanjeng Sunan.
Kepala prajurit sudah mendapatkan berita terbaru.
Kita harus terus.
Menyelidikinya, Kanjeng Sunan.
Saya sendiri yang akan turun tangan.
Dengan cara menyamar.
Aku tidak bermaksud untuk menggangguku.
Nyah kamu dari
saya juga tidak ayuh

maka saya juga meminta bagian kanjeng sunan
buat baik saya
untuk mencakup kromio
Tunggu, Kalawangsa. Kedatanganku ke sini ingin bersekutu denganmu.
Dan aku akan memberikan kamu pusaka Nogowungu.
Aku akan melunaskan dendammu kepada para wali.
Para wali harus mati di tanganku.
Berani membuat kekacauan di daerah.
Aku tidak bermaksud mengganggu siapa pun.
Telah menghancurkan kerajaan.
Kedatanganku hanya untuk menyebar agama Islam di tanah Jawa.
Selama ini para wali yang datang.
Tidak bisa mencapai tanah Jawa.
Karena selalu diganggu oleh penguasa Gunung Tidar.
Aku bilang aku tidak peduli.
Tunggu dulu, Kisanak. Aku.
Tidak bermaksud mengganggumu.
Hancurkan lelaki tua itu.
hancurkanlah gitu aja
Aku akan membawanya ke suatu tempat yang sulit ditemukan.

Agar ia tidak kembali mengganggu.
Kita mempunyai anak buah yang banyak.
Kalau kita membuat kekacauan.
Itu akan merepotkan para wali.
Dan kita mempunyai musuh yang sama.
Para Dewan Wali.
Kita harus bisa melenyapkan mereka semua.
Kalau kita bisa menyingkirkan mereka.
Aku akan menjadi raja.
Akan memiliki pusaka Nogowungu.
Dua pendekar wanita yang selalu menolongnya.
Dan menurutku, ini ada hubungannya dengan Nogobungu, Kang Mas.
Tapi alhamdulillah, aku sudah menutup pamor Karebet.
Kang Mas, mohon petunjuk tentang Nogowungu yang ada pada diri Karebet.